Jamu, minuman tradisional dari racikan berbagai bahan herbal ini.
Telah ada di Indonesia sejak dulu kala.
Seiring zaman, jamu tradisional racikan mulai sulit dijumpai.
Terlebih di kawasan perkotaan.
Agar tidak hilang di telan zaman, jamu pun dikemas dengan lebih praktis dan modern.
Kemasan ini dibuat agar dapat merangkul konsumen berusia produktif.
Yaitu kaum milenial.
Terlebih kini milenial lebih fokus terhadap gaya hidup sehat.
Mereka yang sangat concern dengan hal-hal yang berbau kesehatan.
Dan kebanyakan mereka itu di usia.
Dan mayoritas masih perempuan, walaupun laki-laki juga ada juga.
Seperti halnya Adit, pengusaha jamu lainnya juga menyasar anak muda sebagai konsumennya.
Popi misalnya, tempat yang nyaman menjadi salah satu daya tarik bagi para pembeli untuk menikmati jamu.
Memang pertumbuhannya itu ada gitu.
Walaupun tidak, mungkin tidak yang menggelegar gitu ya pencapaian angkanya.
Artinya orang memang sudah mulai menoleh dan tahu manfaatnya jamu kan gitu.
Hasilnya, tak hanya anak muda yang kian banyak menggemari jamu.
Orang tua pun kini mulai banyak ditemukan menjadi pelanggan jamu kekinian.
Seminggu bisa 3-4 kali sih.
Emang nggak rutin, cuman 3-4 kali sih biasanya aku nyari jamu.
Badannya nyari sendiri, nagih.
Aku lihat dari komposisinya sih tradisional, Mbak, dan rasanya juga nggak nyebrang, emang kayak tradisional ya.
Aja yang dibikin kayak sekarang.
Bahan-bahan herbal pada jamu memiliki berbagai macam khasiat untuk berbagai keluhan kesehatan.
Jadi sebetulnya yang kita anjurkan begini.
Kita itu hanya mencegah loh ya, supaya kita tetap sehat tapi bisa mengurangi sakit.
Contoh misalnya gini, sekarang sebetulnya banyak nih contohnya, misalnya temulawak untuk kesehatan hati.
Untuk supaya tidak mual, atau juga jahe.
Atau misalnya untuk hemoroid bisa daun ungu atau handelem ya kalau orang Sunda.
Kemudian daun kelor untuk supaya anak makannya menjadi banyak gitu, sehingga anak-anak yang kurang gizi itu menjadi berkurang.
Kemudian juga untuk misalnya banyak yang anak kurang darah atau ibu-ibu yang darahnya agak kurang ya, itu bisa makan daun kelor.
Ya, meski kini zaman berkembang dan banyak obat-obatan modern, jamu masih punya tempat di hati penikmatnya.
Sebagai alternatif untuk menjaga agar tubuh tetap bugar.
Debbie Astari, Jakarta.